Ibu kota Jakarta masih menjadi magnet para pencari kerja dari berbagai wilayah di tanah air.
Terlebih lagi, usai Lebaran biasanya banyak masyarakat pedesaan yang pindah ke ibu kota untuk mengadu nasib.
Seperti apa tren urbanisasi dalam 5 tahun terakhir?
Kami akan bahasnya dalam Pesona Ibu Kota bagi Perantau.
Kita lihat data pertama, ini adalah data untuk urbanisasi dari beberapa wilayah di luar DKI Jakarta, tentunya ke Jakarta.
Kita lihat di tahun 2011 ada 51.805 urbanisasi yang masuk ke kota Jakarta.
Sementara di tahun 2012 ada penurunan ke level 47.832 tidak terlepas.
Juga tentunya banyaknya masyarakat yang dari sejumlah wilayah ini akhirnya memilih untuk ke DKI Jakarta.
Karena juga tentunya upah minimum provinsi di DKI Jakarta yang secara rata-rata lebih tinggi dibandingkan dengan wilayah lainnya.
Inilah juga yang menjadi magnet ibu kota DKI Jakarta.
Akhirnya banyak diserbu oleh kaum urban setiap tahunnya.
Kemudian di tahun 2013 ada kembali peningkatan ke level 51.
Kemudian di tahun 2014 ini lonjakannya sangat signifikan terkait juga dengan pertumbuhan ekonomi di tahun 2013 ke 2014 yang cukup signifikan juga.
Memang akhirnya urbanisasi mencapai 65 ribu, ada peningkatan 15 ribu orang yang masuk ke kota Jakarta.
Dan di tahun 2015 diperkirakan sudah pasti ada data urban orang yang masuk ke DKI Jakarta sebanyak 70.
Ini juga tentunya akan menambah dari penduduk DKI Jakarta.
Yang saat ini berjumlah 9,98 juta atau hampir 10 juta penduduk DKI Jakarta.
Dan kita lihat ini adalah data jumlah angkatan kerja.
Angkatan kerja ini adalah masyarakat ataupun orang yang berusia 15 hingga 64 tahun.
Walaupun kita lihat trennya memang cukup ada peningkatan di tahun 2012 dibandingkan 2011 yang hanya 5,14%.
Kemudian melesat ke 5,37%.
Kembali ini adalah total penduduk DKI Jakarta berusia 15 hingga 64 tahun.
Ataupun usia produktif.
Kemudian di tahun 2013 ada kembali penurunan untuk usia angkatan kerja 5,11%.
Di tahun 2014 5,6%.
Dan di tahun 2016 kembali ada peningkatan tipis 5,09 juta orang.
Dan pada data terakhir yaitu Februari 2016 pekerja formal di DKI Jakarta ini mencapai 3,45 juta atau 70%.
Dari 5 juta jiwa yang masuk dalam usia produktif, sementara informal.
Cukup banyak, ini 1,5 juta jiwa atau sebanyak 30% dari total angkatan kerja itu 5,09 juta di tahun 2000.
Sementara sektor manufaktur ataupun sektor jasa dulu.
Sektor jasa ini yang paling tinggi menjadi banyak pekerja yang bekerja di sektor jasa itu sebanyak 83%.
Yang terdiri dari sektor transportasi, kemudian juga keuangan, restoran, dan juga jasa jasa lainnya ini memang cukup tinggi.
Karena Jakarta juga terkenal sebagai ibu kota jasa.
Kemudian juga untuk sektor manufaktur ini di level 70%.
Dan 17% maksud saya.
Kita lihat untuk data selanjutnya, data ini adalah data tingkat pengangguran terbuka sebelum kita membahas data pengangguran.
Untuk tingkat pendidikannya tersendiri.
Banyak yang dari wilayah ataupun di berbagai daerah yang akhirnya masuk ke kota DKI Jakarta ini memang memiliki pendidikan yang tidak cukup tinggi.
Seperti misalnya ada pendidikan menengah atas ataupun juga SMA.
Namun kalau kita lihat dari tingkat pengangguran terbuka di DKI Jakarta, ternyata trennya dari 2011 hingga ke 2015 ada penurunan yang cukup signifikan.
sebenarnya kita lihat dari tingkat pengangguran terbuka di dki jakarta ternyata trennya dari dua ribu sebelas hingga ke dua ribu lima belas ada penurunan yang cukup signifikan

Sehingga dari sekitar 10 jutaan di tahun 2015 berarti ada sekitar 1 juta pengangguran terbuka di Jakarta.
Kemudian untuk tahun 2012 kembali turun bahkan menjauhi level 10 persenan, 9,67%.
Di tahun 2013 ini kembali turun ke 8,63%.
dan di tahun dua ribu empat belas turun lagi menjadi delapan empat puluh tujuh persen

ini juga kalau kita lihat trennya seiringnya juga dengan ini
Juga dengan pertumbuhan ekonomi yang dalam periode ini juga mengalami peningkatan yang cukup tinggi di atas 5%.
Dan kembali terkait dengan tingkat pendidikan, ternyata untuk tingkat pendidikan tinggi ataupun setara dengan S1 ini ada 24 pekerja, 24.
Persen, maksudnya 24% tenaga kerja di DKI Jakarta dari 5 juta di tahun 2015 yang merupakan pekerja dengan pendidikan tinggi minimal adalah S1.
Sementara untuk pendidikan SMA di sekitar hampir sama 24%.
Sementara untuk tingkat pengangguran terbuka di tahun 2015 kembali mengalami penurunan, bahkan sekarang sudah menyentuh angka 7 persenan.
Di bulan Agustus 2015 tingkat pengangguran terbuka di DKI Jakarta sebanyak 7,23 persen.
Sehingga kalau kita bisa simpulkan sedikit, ternyata banyaknya kaum urban atau urbanisasi dari wilayah ini ternyata tidak menambah tingkat pengangguran terbuka di Jakarta.
Karena trennya juga terus menurun, mungkin juga karena suplai pekerjaan di DKI Jakarta yang juga terus bertambah.